Senin siang, salah seorang penghuni kos di Jalan Langsat, Kota Parepare dikejutkan dengan kedatangan seekor biawak yang masuk ke kamar kos-kosan.
Penghuni kamar kos langsung menghubungi petugas damkar untuk melakukan upaya evakuasi.
Biawak berukuran sekitar 2 meter ini sempat menyerang dan hendak menggigit saat petugas mencoba memegangnya.
Usaha petugas akhirnya berhasil setelah menangkapnya dengan penjepit khusus reptil.
Petugas juga terpaksa melakban bagian mulut biawak karena terus memberontak.
Si biawak ini sebesar panjang 2 meter. Ya, itu seperti apa proses evakuasinya? Jadi tadi itu ibu-ibu dalam bahwa ada biawak yang besar, sangat besar. Jadi kami antisipasi sama tim membawa alat-alat yang sesuai dengan penangkapan biawak. Ya, katanya sempat mengamuk ya dan menyerang warga. Iya, jadi sempat mengamuk, termasuk anggota damkar juga sempat juga mengamuk di depan anggota damkar, tapi anggota damkar cepat menanganinya dan kami sempat langsung menangkapnya.
Setelah dibawa ke kantor damkar, biawak lalu dilepasliarkan di habitat aslinya dekat sungai dan jauh dari permukiman warga.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.